Hujan deras memicu jebolnya tanggul Sungai Kaliombo di Desa Ketitangwetan,
Kecamatan Batangan Pati, Jawa Tengah, Jumat pagi.
Akibatnya ratusan rumah warga di desa tersebut terendam banjir.
Dengan peralatan seadanya, warga mencoba membuat tanggul darurat.
Untuk menahan derasnya arus sungai Ketitangwetan.
Akibat tanggul yang jebol dan menyebabkan banjir di pemukiman warga.
Menurut Sekretaris Desa, tanggul Sungai Kaliombo selebar 10 meter tersebut jebol.
Akibat guyuran hujan deras sejak Kamis sore.
Warga berharap pemerintah segera melakukan perbaikan.
Mengingat banyaknya titik tanggul yang rawan jebol.